Sabar ya nak, lagi ngantri ini teh.
Emang sekarang nomor berapa?
Nomor 15 kurangi 5.
Udah terlalu lama.
Ditunggu ya, Bu, ya.
Dokternya sedang menangani pasien yang lain.
Tunggu ya, Dek ya.
Teh suster.
Mau sampai kapan nih?
Aduh, saya harus nunggu.
Perut mulus-mulus.
Udah 10 kali nih keluar terus.
Ya udah ditunggu ya, Pak.
Mana di rumah sendirian.
Ada yang nunggu.
Malu sama anak kecil.
Bapak ditunggu di sini aja ya.
udah sus teraduk
Suster.
udah sus teraduk
udah sus teraduk
udah sus teraduk
udah sus teraduk
Eh, Pak.
RW.
Dari mana ini teh?
Habis nganterin warga, Pak.
Diare parah sama gatal-gatal.
Rumahnya kebanjiran.
Hujan lebat, Pak.
Oh, yang kemarin DBD jadinya diare.
Ini masih Sakila.
Jangan-jangan besok tetangga kita.
Jangan gitu, itu teh doa.
Habis dari kemarin warga saya tumbang semua, Pak.
Kalau nggak diare.
Ya DBD.
Ya gimana nggak diare sama DBD?
Air kan kebutuhan warga.
Kalau tercemar ya berbahaya.
Dikasih tahu udah.
Yang tidak.
Jaga kebersihan, Pak.
Besok ajak warga ke rumah saya.
Kita cari solusinya.
Saya mules, Pak.
Mau ke puskesmas dulu, Pak. Sok, sok, sok, sok, sok.
Biar nggak bau.
Tadi saya udah jelasin soal Sanimas.
Sekarang giliran dari bapak-bapak.
Mungkin ada masukan.
Saya setuju dengan adanya program ini.
Sudah dua kali diadakan di RW 3 ini.
Kenyataannya belum pernah berhasil.
Program ini berhasil.
Dan apa manfaatnya buat warga?
Jadi begini, Pak.
Saya itu mengkhawatirkan persyaratannya.
Apa bisa Kelurahan Talun itu memenuhi syarat-syaratnya?
Yang mau menghibahkan tanah untuk pembuangan tinja.
Nah, begini Bapak-bapak.
Kita nggak akan pernah tahu.
Akhirnya akan seperti apa?
Kalau nggak dicoba.
Lah ini kan program swakelola.
Artinya, warga ikut dalam setiap proses pengerjaannya.
Kalau dikerjainnya bersama-sama.
Da saya mah yakin.
Kalau menurut saya.
Terima kasih rekan-rekan sudah datang ke sini.
Program ini sangat bagus, Pak Lurah.
Untuk meningkatkan kesehatan.
Kebersihan lingkungan kita.
Kalau tidak sekarang.
Kapan lagi mau maju-majunya?
Saya setuju dengan Pak Endang dan Pak Rura.
Setidaknya satu lokasi untuk jadi percontohan, Pak Lurah.
Kira-kira di wilayah RW mana?
Kita bisa membangun IPAL komunal ini.
Tiga lagi aja, Pak Lurah.
Sampai keringetan kayak gini.
Masih sakit perutnya, Nak?
Perutnya gimana sakitnya?
Jangan digaruk-garuk dong, Nak.
Yaudah, sekarang kita makan dulu ya.
Nanti obat gatel yang dari puskesmas tadi diminum.
Terus lukanya ibu kasih salep ya.
Ih, makan dulu.
Ayo kumpul, kita rembuk warga.
Nunggu Kila tidur dulu.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih telah hadir.
Kewenangan saya selaku Ketua RW di sini.
Hasil musyawarah dengan Bapak Lurah.
Dan juga jajarannya bahwa.
RW 01 mendapatkan bantuan Sanimas.
Bu ya, pertama kalinya di Kelurahan Talun ini.
Aduh, Pak RW, itu kan kantong tinja.
Gimana kalau bau?
Ya gimana Pak RW, ini teh niatnya untuk memecahkan masalah.
Tapi kalau ujung-ujungnya jadi nambah penyakit.
Mending nggak usah deh, Pak lah.
Gak usah deh.
Tenang. Karena Sakila aja sampai sekarang diarenya masih belum sembuh-sembuh. Masa mau tambahin penyakit lagi? Ibu-ibu, perhatiannya. Assalamualaikum.

Saya selaku ketua RW di sini ada yang
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Bapak Lurah dan.

Bahwa.
01 mendapatkan bantuan.
Bantuan Sanimas, Bu ya. Iya. Pertama.
Makanya di Kelurahan Talun ini.
masa aku dikeluarahan tahun ini
Tinja, gimana kalau bau?

karena sakit lagi sampai sekarang diaranya masih belum sembuh sembuh
Nggak usah deh. Tenang. Karena Sakila aja sampai sekarang diarenya masih belum sembuh-sembuh. Masa mau tambahin penyakit lagi? Tenang.
Tenang dulu, tenang dulu ya. Nanti saya kasih waktu untuk bertanya satu persatu.
Bapak, Ibu, semuanya tenang dulu ya, jangan khawatir.
Jadi nantinya itu ada keterlibatan dari fasilitator.
Tim fasilitator lapangan ini yang nanti akan mendampingi Bapak Ibu semuanya dalam proses pembangunan.
Bukankah seperti itu, Ibu?
Betul sekali, Ibu Bapak. Ibu Bapak tidak usah khawatir nih.
Kami pun akan mendampingi Bapak Ibu dalam pembentukan kelompok swadaya masyarakat.
Pembuatan rencana kerja, pembangunan, sampai nantinya serah terima.
Dan Ibu Bapak tidak usah khawatir, kami akan mendampingi, mengawasi agar seluruh rangkaian kegiatan.
Berjalan sesuai dengan prosedur.
Tapi tidak akan bau, Bu.
Tidak akan, Pak, karena kami juga sudah merancang dari awal dan insya Allah semuanya akan sesuai dengan prosedur.
Tentu saja kan di sini juga ada sanitarian yang bekerja dan bekerja sama dengan kami, Pak.
Insya Allah Bu ya, doanya saja mudah-mudahan lancar ya. Nanti kita gotong royong Bu ya. Ya.
Bu, Bapak berangkat ya.
Aduh, jangan di sini lah, Pak. Di sebelah sana aja tuh, di situ.
Enak aja nunjuk-nunjuk tanah orang. Itu kan tanah keramat, Bu. Bagaimana kalau ada yang ganggu?
Pokoknya tidak bisa. Jangan tunjuk-tunjuk lahan saya.
Eh, ada Sakila. Sakila masih sakit? Oh, cepat sembuh Sakila ya.
Setelah saya pikir di belakang rumah saya ada lahan kosong. Sepertinya bisa dibangun untuk TPL tuh.
Jadi bagaimana Pak? Bapak akan menghibahkan tanahnya untuk program ini?
Ya, sepertinya begitu.
Aduh, aduh, kumaha atuh si Bapak? Itu limbah orang se-RW mau dikumpulin di belakang pekarangan rumah kita.
Gimana kalau pekarangan kita jadi
Tenang, Bu, tenang. Kan ini ada tim fasilitatornya. Coba deh jelaskan sama istri saya.
Baik Bu, Pak, tenang dulu ya, biar saya jelaskan kembali betul sekali apa yang dijelaskan oleh Bapak.
Jadi, kami akan meminimalisir kemungkinan pencemaran yang akan terjadi.
Karena kita juga sudah merancang terlebih dahulu, Bu, mengenai jarak minimalnya. Kami pun akan bekerja sesuai.
Ah, pokoknya mah ibu mah tetap tidak setuju. Tetap Bapak nanti teh ada kemungkinan bocor. Bu.
Tenang, Bu. Pokoknya ibu mah teu setuju.
Tenang, Bu, tenang, Bu.
Jadi maaf Bu ya, nanti saya ngobrol dulu sama istri saya, oke?
Bu, ini semua Bapak lakukan untuk kebaikan lingkungan kita, Bu.
Kita nggak mau kan anak cucu kita nanti hidup di daerah yang tercemar, sakit-sakitan.
Kasihan mereka, Bu. Ingat gak sama anak kita? Dulu pernah DBD, Bu.
Bu, saya ingat Sakila, Bu. Kasihan sedang sakit diare, Bu.
Gara-gara lingkungan yang kotor, Bu.
Papa nggak mau ada Siska-Siska lainnya.
Padahal Sakila itu lincah, ceria. Saya kasihan lihatnya, Bu.
Iya, Pak. Ibu juga sebetulnya sih nggak mau.
Tapi kenapa harus di lahan pekarangan rumah kita, Pak?
Anggap saja ibadah, Bu, biar berkah hidup kita.
Ya sudah, mau gimana lagi.
Tapi ingat ya, Pak.
Bapak janji, Bapak harus kawal, Bapak harus awasi pas membangun.
Harus sesuai prosedur.
Bu, insya Allah Bapak akan kawal itu semua.
Warga pada berbondong-bondong kemari. Aya naon ya tuh? Ada apa?
Itu teh, aduh. Sok atuh Pak, temuin dulu, temuin dulu. Pak, Bapak, itu kenapa warga pada
hepat itu awal ya pak
Pengurainya belum tumbuh dan bangunan ini pun terhitung baru, jadi memerlukan proses yang cukup lama. Emang berapa lama, Bu, baunya, Bu?
Ya, mohon bersabar ya Bu, mungkin antara 1 sampai 2 bulanan lagi karena bakteri pengurainya nanti akan mengurai secara alami dan itu merupakan proses yang cukup baik Bu. Dan nantinya dalam jangka panjang.

Memang program ini di Sumedang itu mulai tahun 2016. Jadi sudah ada informasi dari yang sudah dapat program, katanya bau itu.

Di sini memang itu masih banyak yang belum punya septic tank. Jadi buangan itu langsung ke sungai. Nah, makanya begitu ada program ini yang mau menerima justru sebenarnya jauh lebih banyak. Gitu. Dari awal panitia sudah merancang karena dari awal juga saya udah studi banding.
Ke tempat lain. Nah, dari awal itu rancangan kita mau IPA itu karena ini tempat jorok istilahnya. Saya nggak mau kesan itu muncul sebagai mana, wah ya panitia lah bekerja kerasnya.
Itu pokoknya tempat ini meskipun tempat buangan, mungkin senyaman mungkin mau dibikinnya. Alhamdulillah dengan adanya.
Bisa jadi balai pertemuan untuk masyarakat, terus kegiatan pengajian anak-anak.
Setiap pulang sekolah itu jam 2 di sini rutin, setiap hari. Terus keseniannya di sini alhamdulillah dapat bantuan dari kelurahan satu perangkat alat degung. Itu ibu-ibu sama bapak-bapak, alhamdulillah. Justru.